Ya, tragedi terbakarnya kapal wisata Zahro Express yang menewaskan puluhan orang kembali mencuatkan perbincangan tentang bobroknya manajemen transportasi kita.
Berbagai peraturan tentang keselamatan dan juga prosedur pelayaran memang kerap kali diabaikan demi menangguk keuntungan.
Sebegitu murahkah nyawa manusia bisa dikompromikan demi keuntungan segelintir pihak?
Kami akan coba mengulasnya malam hari ini bersama Ibu Ellen Tangkudung, Presidium Masyarakat Transportasi Indonesia sekaligus Ketua Dewan Transportasi Kota Jakarta.
Terima kasih sudah datang, Bu Ellen.
Dan kemudian sudah hadir juga di studio kami saat ini ada Freddy Zakaria Kikau, salah seorang penumpang kapal wisata Zahro Express yang bisa menyelamatkan diri dan nanti akan berbagi perspektif dan cerita kepada kita malam hari ini.
Terima kasih Freddy sudah datang dan mau berbagi cerita di CNN Indonesia malam hari ini.
Tapi sebelum kita akan lanjutkan.
Dialog, kita akan saksikan dulu paket pengantar berikut ini.
Terbakarnya kapal wisata Zahro Express akan kembali membuka mata kita tentang bobroknya praktik pengelolaan transportasi kita.
Kendati penyebab kebakaran kapal yang menewaskan puluhan orang ini masih diinvestigasi oleh KNKT.
Namun berbagai praktik lancung yang bisa membahayakan keselamatan pelayaran mulai disuarakan oleh banyak pihak.
Salah satunya terkait data penumpang.
Di mana data yang tertera di manifest kapal.
Dengan fakta jumlah penumpang yang menumpang kapal naas tersebut berbeda.
Menurut pengusaha travel wisata yang biasa memberangkatkan wisatawan dari Pelabuhan Kali Adem ke beberapa destinasi wisata di Kepulauan Seribu.
Praktik seperti ini lumrah terjadi.
Dalam keseharian saya mengelola travel, itu menurut saya hal lumrah.
Ketika pengelola kapal yang bertanggung jawab dalam hal ini pengelola kapal, kemudian koperasi, kemudian syah bandar.
Pengelola kapal, koperasi dan syahbandar. Dan terakhir
Dan terakhir itu Polairut.
Yang mengecek di setengah perjalanan ketika kapal berjalan.
Apakah sesuai manifest atau enggak.
Pertama, ketika kapal belum berangkat.
Seorang kapten akan melapor ke Syahbandar.
Pasti dicek lagi dong.
Nah, realnya itu kan bisa dilihat.
Misalkan Syahbanda manifest kapal itu 100.
Ternyata pas dicek lebih dari.
100. Nggak mungkin nggak ada itu.
Itu sering real banget terjadi.
Di situ ada.
Hengki pengki atau kompromi.
Yang jelas dinas-dinas terkait itu ada di sana.
Itu suka ada pungli di situ.
Selain meminta maaf atas tragedi ini,
Menteri Perhubungan sendiri akan memberikan sanksi tegas berupa pencabutan izin berlayar.
Bagi pemilik kapal KM Zahro Express jika nantinya ditemukan kesalahan prosedur.
Selain itu, Kepala Kesyabandaran dan Otoritas Pelabuhan Kelas 3 Muara Angke.
Deddy Junaidi juga telah dinonaktifkan.
Direktorat Jenderal Perhubungan Laut memberlakukan pemberhentian per 3 Januari 2017.
Karena Dede dianggap lalai dalam pengawasan sehingga terjadi kecelakaan kapal Zahro Express.
Kepala Syahbandar sendiri mempunyai kewenangan untuk menerbitkan surat izin berlayar.
Sudah membebas tugaskan Syahbandar.
Tetapi Syahbandar itu akan kita klarifikasi.
Akan kita tanya sejauh apa policy-policy atau SOP yang ada dijalankan di lapangan.
Kita sudah berupaya untuk.
Menetapkan satu SOP.
Mengingatkan pada saat awal liburan ini masih kejadian.
Ya, artinya memang ada suatu sekuen tertentu.
Ada aparat tertentu yang belum turut dengan apa yang kita harapkan.
Nah, di hari berikutnya mungkin kita reward and punishment-nya akan kita terapkan lebih lugas.
Terlepas apakah ada kaitannya dengan tragedi naas ini.
Pemerintah dituntut harus serius memberantas berbagai praktik lancung.
Agar nyawa pengguna transportasi tidak harus melayang sia-sia.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, langsung saja kita akan berbincang malam hari ini.
Saya akan ke Freddy dulu.
Freddy, Anda berhasil selamat dari tragedi naas yang terjadi kemarin.
Bisa diceritakan ke kita bagaimana kronologi kejadiannya?
Seperti apa situasinya?
Baik, kronologinya itu pertama kami tahu ada kebakaran.
Sebelumnya ada yang teriak dari bagian belakang penumpang.
Ada yang teriak bahwa ada satu bapak-bapak dan anaknya kecemplung jatuh.
Itu berapa lama, berapa jam atau berapa menit setelah kapal berlayar?
Sekitar 20 menitan.
Jadi ada yang teriak gitu setelah 20 menit berlayar semua aman-aman aja, tiba-tiba ada yang panik gitu.
Ada yang panik.
Kemungkinan orang yang tadi menjatuhkan dirinya itu kemungkinan dia sadar bahwa ada bagian kapal yang terbakar.
Lalu mereka menjatuhkan diri.
Mereka ini ada posisinya ada di mana, Fred?
Itu posisinya ada di mana? Ada di dalam dek kapalnya atau di atas atau di luar?
di paling bawah
Di paling bawah.
Jadi kapal ini ada dua tingkat gitu.
Anda sendiri ada di posisi mana, Fred?
Saya di atas.
Yang lantai dua.
Oke, terus terus kemudian?
Lalu belum ada 1 menit, di belakang bagian atas ada yang teriak, ada yang kebakaran juga.
Ada yang kebakaran, mulai gaduh, suasana situasi jadi gaduh, pada ngambil life jacket, melarikan diri keluar ke buritan depan.
Namun belum ada yang berani langsung menjatuhkan diri.
Ada satu orang yang mancing, jadi mau yang jatuh semua yang lainnya.
Itu berapa lama, Fred, setelah dari mulai ada kepanikan, ada suara kebakaran, sampai akhirnya semua panik dan Anda sendiri menjeburkan diri keluar?
Kemungkinan langsung itu juga, saat itu juga langsung. Saat itu juga.
Kesulitannya apa, Fred, ketika proses itu kan semua orang panik, semua orang pengen menyelamatkan diri.
Apa yang ketika itu dilakukan sama seluruh penumpang dan kesulitan-kesulitan yang dihadapi seperti apa?
Kesulitannya, banyak penumpang yang nggak menemukan life jacket.
Karena ada life jacket juga yang masih diplastikin.
Itu ada di bagian atap. Karena pas saya udah jatuh saya lihat satu awak ada yang membagikan life jacket di atap paling atas di dek ketiga.
Oke, jadi memang tidak semua memakai life jacket dan ketika berlayar.
Tidak semua memakai. Jadi memang tidak dianjurkan untuk memakai.
Tidak, tidak dianjurkan. Life jacket berada di tempat duduk masing-masing.
Kemudi, oke. Terus ada cerita apa lagi, Fred, yang mungkin bisa dibagikan kepada kita?
Kepanikannya seperti apa, situasinya seperti apa yang bisa kamu gambarkan?
Kepanikannya ya sangat panik karena mungkin orang-orang situ baru pertama kali mengalami kejadian tersebut.
Dan nggak.
Nggak banyak juga di situ yang bisa berenang.
Jadi semua penumpang tidak memiliki, tidak semuanya memakai dan mempunyai akses kepada life jacket.
Faktornya karena kurang life jacketnya, kebanyakan penumpangnya, atau life jacketnya tadi seperti kata Anda?
Diplastikin, jadi susah untuk diakses.
Itu banyak juga penumpang yang ilegal.
Jadi seharusnya berangkat kami dari jam 7, tiba-tiba ngaret jadi jam 8 lewat.
Jam 8 pagi lewat.
Itu kenapa tuh?
Kemungkinan dia menunggu penumpang-penumpang yang lain biar bisa penuh kapal.
Seberapa nyaman sih kapal yang Anda tumpangi, maksudnya dengan kapasitas ya?
Kalau kita bicara kapasitas ini kan yang dilaporkan 100 orang.
Kalau ada 280 orang kan berarti kan kesesakannya lebih dari dua kali lipat gitu.
Hal yang sama?
Kalau kesesakannya enggak, karena bangku yang disediakan itu banyak. Banyak.
Yang kosong ya.
Iya, ada yang kosong.
Masih ada yang kosong ya?
Masih ada yang kosong.
Anda juga kemudian ketika Anda setelah ada kepanikan, semua turun ke bawah.
Atau ada yang menjebolkan kaca atau ada yang merangsek ke jendela atau seperti apa?
Lari ke buritan depan.
Yang dari bawah.
Dek lantai 1.
Mereka naik ke atas biar nggak kena api dari belakang karena sambaran api dari belakang.
Semua lari ke depan.
Ke depan ke dek yang paling atas di lantai.
Kemudian Anda juga kabarnya sempat menolong orang yang kesulitan berenang ya waktu itu ya?
Situasinya seperti apa?
Ada yang terjebak di dalam, tidak sempat keluar, atau semuanya bisa keluar ke buritan?
Tapi ada sebagian yang menceburkan diri atau tidak, dan juga ada yang sebagian yang bisa berenang.
Ada yang tidak gitu.
Jadi ada juga yang tidak berani menyeburkan diri karena takut mungkin nggak bisa berenang.
Namun kan ada life jacket.
Life jacket bisa menolong kan, membuat mereka mengambang di atas air.
Dan juga ada faktor lain yang bikin mereka terjebak di dek paling bawah.
Karena di dek yang lantai 2 itu penuh.
Menyulitkan pintu untuk ke dek 2 dari lantai 1 itu jadi sulit aksesnya.
Waktu itu ada arahan-arahan tertentu.
Tentu nggak sih, Freddy, dari awak kapal, kaptennya atau apa namanya petugas lah?
Kalau saya mendapatkan info dari yang lain, itu jadi nakoda sendiri dia melarikan diri duluan.
Ada sisa satu awak yang membagikan life jacket di lantai yang
Jadi situasinya waktu itu betul-betul mencekam.
Panik semuanya dan semua ingin menyelamatkan diri, tapi itu tadi.
Kalau tadi dikatakan, saya sempat bawa.
Mencari ke bagian dari KNKT yang menyelidiki, menginvestigasi hal ini.
Kabarnya pintu keluarnya hanya sedikit ya.
Dan kecil sekali.
Itu bisa diceritakan?
Satu pintunya itu cuma muat satu orang doang, nggak bisa dua orang.
Dan yang pintu belakang nggak mungkin bisa dipakai karena sudah api udah penuh.
Terus pintu yang di buritan depan dari lantai 1 menuju lantai 2 itu.
Saat ketika dibuka.
Itu asap ngebul ke atas.
Langsung masuk ke dek lantai 2.
Menyulitkan untuk bernafas juga.
Dan yang di bawah pasti sudah lebih tersiksa lagi.
Itu dia yang bikin mereka terjebak.
Ada mungkin yang pingsan di dalam itu.
Karena tidak kuat menghirup.
Yang Anda alami ketika itu selain kepanikan, apakah situasinya begitu panas cuacanya?
atau mungkin apa namanya keadaannya panas terus kemudian anda susah bernafas

terus kemudian anda susah bernafas atau penglihatan juga agak susah

Apa yang kemudian bisa Anda visualisasikan ke kita?
Kalau yang saya rasakan itu bagaimana saya itu harus bisa membantu saudara saya.
Saudara saya banyak yang nggak bisa berenang, masih kecil.
Kalau saya udah sering, makanya saya nggak terlalu panik.
Ada berapa orang sih Freddy, rombongan Freddy sendiri?
Empat orang kecil, satu orang dewasa.
Belum tentu semua bisa berenang.
Berapa tiket yang Freddy beli untuk bisa naik kapal itu?
Tiketnya. Kalau saya udah bayar dari ini, dari travel.
Agen travel itu udah saya kasih DP.
Namun sebelum kami naik ke kapal, kami dimintai biaya oleh nakoda sendiri.
namun sebelum kami naik ke kapal kami dimintai biaya oleh nakoda sendiri

rp dua per orang
kami kasih rp dua belas karena kami enam orang
Namun yang kami terima tiketnya hanya.
Empat. Hanya empat.
Ada keterangan itu biaya untuk apa tuh, Fred?
Kurang tahu juga, saya bawa tiketnya juga.
Boleh ditunjukkan ke kita. Ini.
Ditarik biayanya itu setelah Freddy sudah ada di kapal. Iya.
Jadi di dalam kapal sebelum berangkat atau setelah berlayar kapalnya?
Uang. Nggak basah ya.
Enggak basah, udah kering. Ya.
Ini mungkin Bu Ellen juga bisa lihat.
Ini tiket kapal yang seharusnya sudah dibeli oleh semua penumpang ya.
Sebelum masuk harusnya sudah membeli ini dan sudah dijual.
Boleh saya lihat, Bu, satu?
Tujuannya Angke Pulau Tidung.
Pulau Tidung Angke 79 ribu.
Ini kapalnya jelas tertera di sini.
Ya, mungkin bisa di zoom in.
Nggak basah ya? Apa udah kering? Udah saya.
Sudah dikeringkan.
Ini tiketnya dan harusnya ketika masuk ke kapal semua orang sudah punya ini.
Tapi hanya 4 orang yang diberikan.
Kami bayarkan 6 di agen travel, cuma di situ dimintain lagi.
Katanya buat tiket.
Ada alasan kenapa?
Kan harusnya kalau sudah masuk kan berarti sudah punya tiket gitu kan.
Berarti tinggal dicek aja tiketnya.
Ada argumentasi apa yang dikatakan oleh awak kapal untuk menjual atau Anda harus membayar lebih lagi?
Kami juga bingung kenapa kami harus bayar gitu.
Namun pas diberikan tiket, kami hanya mendapatkan.
Tante saya komen sama awak kapal, kenapa dapat tiketnya cuma 4?
Satu orang 2.000.
Kenapa cuma dapat 4?
Lalu awak kapalnya ini bilang, tenang aja Bu, saya ini nakodanya sendiri.
Nggak bakal diturunin kok.
Nah, situ baru saya tahu.
Oh, itu nakodanya.
Yang menjual tiket langsung 2.000.
Iya, mungkin pungutan liar atau.
Ya, itu dia yang harus kita bahas nanti.
Dan sebelum saya akan bertanya kepada Bu Ellen Tangkudung di sini.
Kita juga telah tersambung via telepon dengan Pak Bambang Ervan, Kepala Biro Komunikasi dan Informasi Publik Kementerian Perhubungan.
Selamat malam Pak Bambang.
Selamat malam, Mas.
Ya, Pak Bambang, kita tadi baru saja mewawancarai salah seorang korban selamat, ada Freddy di sini, Pak.
Yang tadi sudah berbagi cerita lah tentang bagaimana cuplikan atau sedikit cerita tentang bagaimana kejadian naas yang terjadi kemarin.
Kementerian Perhubungan sendiri setelah kejadian ini berlangsung, apa yang langkah sigap apa yang dilakukan Kementerian Perhubungan, Pak Bambang?
Ya, jadi Pak Dirjen sudah melakukan langkah-langkah, ya, juga Pak Menteri ya.
Antara lain bahwa salah satu instruksi Pak Menteri itu sudah meminta kepada PT Pelni dan PT ASDP.
Untuk bisa mengoperasikan kapal di rute tersebut.
Itu untuk upaya meningkatkan pelayanan keselamatan dan pelayanan angkutan laut dari Jakarta ke Pulau Seribu.
Jadi angkutan yang ada di Pelabuhan Kaliadem akan dioperasikan kapal ASDP dan Pelni.
Sementara kapal-kapal tradisional lainnya yang biasa berlalu lintas di situ atau menjual tiket untuk Kali Adem menuju Kepulauan Seribu itu disuspend dulu.
Atau tetap boleh beroperasi, Pak?
Nah, ini akan dilakukan pengecekan secara detail terkait dengan masalah kelaikan kapalnya.
Oke, kami mendengar juga Kementerian Perhubungan sudah menonaktifkan ya Pak ya, Kepala Syah Bandar Kali Adem.
Pertimbangannya apa Pak Bambang?
Yang dihentikan dari jabatan adalah KSOP.
Muara Angke.
KSOP Muara Angke.
Atau Syahbandar.
Iya. Syah Bandar Muara Angke.
Sabandar atau KSOP-nya Muara Angke.
Pertimbangannya apa Pak Bambang?
Tadi yang pertama adalah adanya kesalahan prosedur, yaitu adanya manifest yang berbeda dengan jumlah penumpang yang diangkut.
Kesalahan prosedur dan perbedaan manifest ya Pak ya?
Perbedaan manifest penumpang, jumlah penumpang dengan jumlah penumpang yang diangkut.
Karena dalam menerbitkan SPB, ya, surat persetujuan berlayar, seorang Syahbandar itu harus mengecek secara langsung.
Keseluruhan, baik itu jumlah penumpang, kemungkinan kelebihan muatan, mengecek mengenai administrasi dari kelaikan surat kelaikan kapal.
Itu yang harus dilakukan dan ada SOP prosedur untuk seorang Syahbandar dalam menerbitkan SPB.
Berarti Anda menilai prosedur untuk menerbitkan SPB ini tidak dilakukan oleh Syah Bandar.
Yang kemudian Anda atau Kementerian Perhubungan nonaktifkan gitu, Pak?
Apa yang dilewati, Pak? Prosedur-prosedur apa yang dilewati, Pak?
Kalau untuk itu akan dilakukan investigasi, tapi secara kasat mata bisa diketahui bahwa.
SPB diterbitkan, adanya perbedaan tadi data dari manifest dengan jumlah penumpang yang diangkut.
Oke, kita akan kembali bahas mengenai bagaimana evaluasi Kementerian Perhubungan dan juga fakta-fakta di lapangan.
Terkait dengan ya boleh dibilang ada penyelewengan penyelewengan prosedur yang mungkin saja tidak berakibat langsung pada kecelakaan.
Tapi bisa saja jika dibiarkan akan berakibat langsung kepada kecelakaan-kecelakaan transportasi lainnya.
Tapi kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami. Ya, kita ketahui bahwa hari ini
Juga tadi Pak Bambang Ervan.

Dalam hal ini Ditjen Perhubungan Laut sudah mengeluarkan standar prosedur untuk penerbitan SPB.
Memang SPB tidak secara langsung bisa dalam hal kaitan kejadian ini menjadi penyebab kecelakaan.
Kesalahan yang dilakukan itu juga berarti diabaikannya pelaksanaan prosedur tadi, Pak.
Nah, ini yang menjadi perhatian kita semua.
Apakah hanya kesalahan atau ketika prosedur ini dilewati, apakah memang mutlak Syah Bandar atau otoritas pelabuhan yang punya?
Quote unquote dosa di situ, Pak, meloloskan kapal yang sebenarnya melebihi kapasitas atau tidak sesuai manifest.
Atau pihak-pihak mana sih yang juga menanggung dosa?
Ini kan kita belum mengetahui apa penyebabnya, Pak.
Itu kalau untuk terkait dengan penyebab itu nanti KNKT.
Yang akan melakukan investigasi.
Yang diinvestigasi di sini ada kesalahan prosedur tadi.
Yang kasat mata dulu.
Nanti untuk lebih mendalamnya juga akan dilakukan investigasi lebih mendalam.
Tapi secara kasat mata sudah diketahui bahwa SPB dikeluarkan itu ternyata adalah manifestnya jumlah penumpangnya berbeda dengan jumlah penumpang yang diangkut.
Harusnya ketika ada laporan dari kapten kan, misalnya ketika kapten sebelum berangkat pasti akan melaporkan ke Syahbandar manifest penumpang.
Dan kemudian ada recheck dari otoritas pelabuhan dalam hal ini bisa Syah Bandar ataupun KPLP ya Pak ya.
Kalau faktanya itu.
Berbeda berarti otorisasi harusnya tidak boleh dikeluarkan gitu?
Begitu ya Pak Bambang ya?
Kami mengalami kendala komunikasi nampaknya dengan Pak Bambang Evans.
Bu Ellen, Anda melihat ini terlepas dari investigasi KNKT yang masih terus berjalan.
Kita tidak mau menebak-nebak apa penyebab kebakaran kapal ini.
Tapi kalau kita lihat ini semua orang jadi melihat lagi nih Bu.
Ini manifestnya berbeda.
Ada carut marut juga.
Kita udah beli tiket.
Harusnya kan sudah masuk, sudah beli tiket.
Tapi ada pungli lagi nih, dijual tiket lagi.
Anda melihatnya seperti apa, Bu Ellen?
Tragedi lagi ya di awal tahun.
Kecelakaan kebakarannya itu ya saya sangat prihatin.
Dan turut berduka cita bagi keluarga yang kehilangan kerabatnya.
Nah, tetapi di samping itu.
Soal kecelakaannya kan kebakaran.
Kebakaran sendiri kita belum tahu apa penyebabnya.
Tapi setelah itu ternyata ada juga hal-hal yang lain.
Yang ternyata itu.
Dosa-dosa lain itu.
Ada kesalahan-kesalahan prosedur.
Itu pasti sengaja dilakukan.
Dan walaupun itu benar tidak terkait langsung dengan kecelakaan.
Tetapi harus sangat diperhatikan.
Karena benar benar ada hal yang nggak benar gitu di sini.
Dan kalau dikatakan tadi itu dari Syahbandar yang sudah dinonaktifkan.
Jangan-jangan ada lagi yang lain.
Karena harus juga diinvestigasi.
Jangan-jangan hanya jangan bukan di kapal ini saja.
Kalau lihat sepertinya seperti biasa-biasa saja kan.
Berarti di kapal kapal yang lain juga harusnya juga diinvestigasi juga.
Apakah memang kejadian ini terjadi juga?
Karena ini liburan.
Liburan ini kan pasti banyak peminat.
Demandnya tinggi sekali.
Demandnya tinggi sehingga kadang-kadang ya bayar berapa saja bolehlah.
Dan bayar berapa saja.
Itu jangan-jangan di luar.
Dari yang resmi seperti ini.
Dan itu terjadi di depan mata kita gitu.
Bukan saja kecelakaannya.
Tetapi ada kesalahan kesalahan prosedur yang disengaja.
Yang pada suatu titik atau pada suatu saat bisa juga menyebabkan kecelakaan kan.
Kalau tidak cocok manifest kan kita nggak tahu jadi berapa penumpang yang naik gitu.
Dalam wawancara kita dengan pengusaha travel beberapa waktu yang lalu.
Apakah perbedaan manifest lebih banyak seperti ini itu lumrah terjadi?
Kata dia sangat lumrah karena kabarnya ada quote unquote hengki pengki.
Atau kompromi nih antara pengusaha angkutan, koperasi dengan pengelola otoritas pelabuhan.
Anda juga melihatnya seperti ini praktek praktek yang banyak terjadi nggak sih, Bu?
Saya bukan melihat langsung, tapi dengan peristiwa seperti ini.
Dan juga apa yang disampaikan oleh Freddy tadi bahwa sudah naik kapal pun.
Masih hanya dikasih 4 tiket dari 6 tiket.
Itu kan bagian dari hengki pengki itu.
Yang dua tiket nggak apa-apa lah, yang penting nggak akan diturunin kan.
Nggak mungkin diturunin di laut kan.
Tapi dua tiket itu gimana laporannya?
Nah, itu bisa juga si nahodanya sendiri yang bermain.
Bisa juga siapa saja, harus itu pun harus diinvestigasi.
Karena udah nggak benar nih, karena kalau misalnya bisnis ya, bisnis seperti ini.
Dibiarkan di DKI Jakarta.
ini kan di jakarta
Kebayang nggak kalau itu terjadinya di ujung timur, di daerah kita, daerah laut.
Banyak sekali perjalanan laut.
Tapi untuk seperti kapal wisata ini kan peminat untuk wisata dari Jakarta ke Kepulauan Seribu.
Kan semakin lama semakin meningkat, Ibu ya.
Apakah Ibu melihat infrastruktur pelabuhan, infrastruktur ketersediaan kapal,
Sampai ini banyak yang mengeluh, Ibu.
Bagaimana pelabuhan Kali Adem yang baru misalnya ini juga aksesnya sulit.
Atau banyak jalannya banjir.
Jadi orang disarankan untuk tidak pakai mobil.
Tapi kalau mau beli yang di Marina misalnya harganya mahal sekali gitu.
Jadi seperti ini Anda evaluasi Anda gimana, Bu?
Ya, sebenarnya kami di Dewan Transportasi Kota Jakarta juga sudah mengevaluasi ini.
Jadi kalau dilihat dari infrastruktur, kalau dari pelabuhan ya memang baru Kali Ademnya sendiri.
Tapi akses ke sana memang masih melalui pelelangan ikan.
perang mohon nelayan itu bu ya
Nelayan yang tidak juga begitu nyaman.
Lalu belum ada angkutan khusus yang langsung ke situ.
Kabarnya jalannya kecil sekali, banjir, kemudian agak bau karena melewati tempat pemungutan sampah.
Ikannya itu.
Nanti Freddy juga bisa cerita barangkali ya.
Nah, kemudian sebenarnya kalau dilihat dari liburan seperti ini harusnya ada perhatian khusus ya.
Karena kan angkutan darat, angkutan udara, angkutan laut pun pemerintah perhatian khusus.
Nah, untuk penyeberangan harusnya ada perhatian khusus karena mungkin saja demandnya tinggi.
Pasti ya di mana tinggi.
Kalau perjalanan Angke ke Tidung dan pulau-pulau lain itu kan memang rutin.
Setiap hari juga ada.
Karena ini kan dia tidak bilang di sini juga berangkat jam 8, kembali dari sana jam 11.
Itu setiap hari ada.
Ada beberapa kapal juga, ada kapal-kapal dari milik operator rakyat.
Ada juga kapal milik Dinas Perhubungan.
Itu ada KM.
Kerapu ya.
Itu juga boleh diperjualbelikan untuk umum, Ibu ya?
Oh ya, itu untuk umum juga.
Nah, saya pernah dengar tahun 2015 kalau nggak salah, pemerintah pusat pun memberikan kapal Sabuk Nusantara.
Kalau nggak salah berangkat dari Pelabuhan Sunda Kelapa.
Dan itu saya nggak tahu juga, mungkin Pak Bambang Ervan bisa menjelaskan.
Itu juga kan satu kapal yang sangat layak ya untuk penyeberangan ke sana.
Statusnya seperti apa.
Karena ada beberapa teman yang mau naik kapal itu juga tidak tahu jadwalnya seperti itu.
Kemudian ada lagi kapal yang lebih VIP itu yang dari Marina.
Ya, kalau itu tidak bermasalah Bu ya.
Safety-nya, kemudian kapasitas juga.
Tetap juga harus diperhatikan ya.
Tetapi permainan permainan itu mungkin tidak ada karena yang dibayar itu ya sudah sesuai.
Dan mereka tidak berani main-main.
Tapi yang kapal rakyat ini yang memang digunakan juga untuk wisata itu yang harus sangat diperhatikan.
Model-model seperti itu yang ya kecil-kecil ini, tapi kan antara 100 dengan 200 kan jadi dua kali lipat.
Orang yang mungkin uangnya nggak jelas ke mana.
Ya meskipun ini 2000 cuman misalnya.
Ini sebenarnya di sini harganya 79.000.
Tapi Freddy ditarik lagi Rp2.000.
Katanya untuk beli tiket.
Padahal di sini kalau Anda bisa zoom lagi, boleh di zoom sekali lagi.
Ini angkanya di sini tertera 79 ribu.
Tapi Freddy dalam pengakuannya.
Mengatakan bahwa dia ditarik uang Rp2.000 untuk satu tiket ini.
berarti kan ini jelas
Bukan, mestinya sih bukan untuk tiket ini.
2.000 itu bisa biaya pelabuhan.
Tapi yang diberikan kan tiket ini.
Nah itu dia kemudian yang transparansi.
Naik pesawat di situ ada airport tax gitu seperti itu.
Mungkin seperti itu mungkin.
Tetapi dia harus ada struk sendiri yang 2000.
Jadi memang betul-betul semacam quote unquote asal-asalan sekali, Bu.
Yang penting naik, yang penting bayar.
Yang penting semua beres beres.
Nggak mungkin diturunin kan?
Nggak mungkin diturunin kan?
Yang penting tapi prosedur prosedurnya dilewati semua gitu.
Nah, saya akan tanya ke Freddy lagi.
Tadi kan apa namanya Bu Ellen tadi menyoroti bagaimana pelabuhannya juga.
Meskipun sudah pelabuhan baru tapi aksesnya masih jelek.
Kapalnya juga nanti saya akan minta cerita dari Freddy.
Gimana sih kondisi kapalnya, terutama dari segi kenyamanan?
Tadi safety-nya gampang nggak sih mengakses keluarnya gitu.
Nah, kita akan tanya Freddy untuk bercerita lagi.
Tapi usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Malam hari ini kita tidak akan bicara, Bu Ellen, mengenai apa sih penyebab kebakaran kapal, tapi
Prosedur-prosedur terutama safety ini kan apa namanya jasa untuk keamanan dan keselamatan kita gitu. Apakah sudah nyaman?
Terutama ini ibu kota Jakarta loh ibu.
Depan mata kita.
Semuanya harus sesuai dengan regulasi, SOP dan juga safety dan kenyamanannya harus tergabung semua gitu lah.
Freddy, terpenuhi maksud saya.
Ini susah sekali keluar kata-kata itu.
Freddy, kalau tadi Bu Ellen sempat mengatakan bahwa akses masuk ke pelabuhannya itu agak kurang bagus.
Kondisi kapalnya juga.
Katanya juga banyak yang mengeluhkan seperti itu.
Gimana sih ceritanya, Fred?
Kalau Anda lihat kondisi pelabuhannya, akses masuk ke sananya.
Terus kondisi kapalnya sendiri seperti apa?
Baik, kalau kondisi kapalnya itu lumayan lah buat harga segitu.
Udah lumayan karena ada AC-nya gitu.
Karena banyak kapal yang nggak disediain AC.
Jadi banyak penumpang yang tergiur kan enak, dingin, kena AC.
Itu dari segi kenyamanannya.
Dari pelabuhannya itu lahan parkir sangat sulit.
Dan untuk menjangkaunya itu juga sangat sulit juga.
Itu Freddy ke sana naik apa?
Susah ya, mengakses pelabuhan itu susah.
Sempit, sangat sempit jalan.
Iya, dua mobil doang, itu pun dua mobil udah padat.
Untuk kenyamanan kapal sendiri lumayan.
Ya, dengan harga sekian ya.
Karena kalau yang itu kan 45 ribu cuman.
Kalau yang tanpa AC.
Kan harusnya kalau tadi sempat berbincang dengan Pak Bambang Ervan.
Harusnya ketika semua penumpang masuk ke dalam kapal kan semua diberikan jaket keselamatan atau life jacket itu.
Ini sudah dilakukan nggak oleh awak kapal itu waktu itu?
Hanya meletakkan life jacket di belakang tempat duduk.
Setiap tempat duduk ada life jacketnya?
Cuma ada yang nggak dipasang oleh mereka.
Yang di bawah saya kurang lihat juga.
Karena di bagian bawah saya nggak masuk.
Cuma itu seperti nggak ada ventilasi udara, jendela untuk melihat keluar.
Karena kemungkinan kalau misalnya ada ventilasi udara di bagian bawah.
Orang-orang yang di dek bawah bisa menyelamatkan diri lewat samping, lewat jendela.
Tadi kan Freddy juga menceritakan bahwa life jacketnya itu banyak juga yang masih dalam kondisi terbungkus plastik.
Seberapa sulit sih kemudian penumpang dalam keadaan panik ya situasi.
Waktu itu panik sekali.
Atau Freddy dapatnya juga masih plastikan?
Enggak, itu udah ada di ini.
Disangkutkan di bangku masing-masing.
Ya, di bangku kami.
Susah nggak sih ngebukanya untuk yang masih ada di plastikan gitu?
Yang di plastik itu ada di bagian atas.
Disimpan di atas.
Itu juga ikut apa namanya menambah kesulitan ya bagi penumpang untuk bisa.
Dan memakai life jacket.
Karena saya lihat dari pas saya keluar.
Pintu yang dari lantai 1 mau ke lantai 2 itu saat dibuka banyak orang-orang yang dari bawah itu nggak menggunakan life jacket.
Mereka lari ke buritan depan tanpa life jacket.
Terus ngambil dari dek lantai 2.
Ketika kebakaran terjadi, Freddy kemudian lari ke buritan dan Freddy kemudian menceburkan diri.
Iya, saya naik keluar dari room itu.
Naik ke lantai yang tiga yang atapnya.
Di situ pun padat.
Padat karena banyak yang naik ke lantai 3.
Karena di lantai 2 itu sangat penuh.
Keluar dari orang-orang yang keluar dari lantai satu, menyelamatkan diri keluar melalui pintu yang ke lantai dua.
Dan orang banyak yang bertahan apakah menceburkan diri atau tidak, menceburkan diri atau tidak gitu ya?
Ya, banyak yang tidak berani menyeburkan diri.
Walaupun sudah pakai life jacket.
Akhirnya Freddy menceburkan diri.
Berapa lama Freddy kemudian diselamatkan juga sama orang?
Siapa yang menyelamatkan Freddy waktu itu?
Nelayan setempat situ.
Namun saat kejadian tersebut, kapal nelayan yang saya lihat cuma dua kalau tidak salah.
Dua kapal nelayan, lalu banyak yang rebutan satu nelayan itu.
Cuma yang satu lagi kemungkinan mereka memanggil bantuan.
Kalau Freddy lihat ya, atau mungkin Freddy bisa saksikan.
Kita ketahui ada 20.
Orangan, 25 orang yang meninggal dunia dalam peristiwa ini.
Masih ada 17 orang juga yang hilang.
Kira-kira mereka yang meninggal dunia dalam peristiwa naas itu terjebak dalam kapal di dek bawah atau seperti apa yang mungkin bisa Freddy gambarkan situasi?
Kalau kemungkinan menurut saya orang-orang yang hilang itu tidak ditemukan, mungkin dia terbakar habis karena mereka tidak bisa keluar dari lantai satu dari.
Satu. Karena emang situasinya itu asap memang sangat menutupi ini pandangan juga sangat tidak baik untuk dihirup.
Banyak yang pingsan mungkin di dalam, ya, sesak napas.
Jadi mungkin ada juga yang pingsan gara-gara sesak napas di lantai satu, jadi nggak ada yang bisa nyelamatin.
Waktu itu ombaknya besar.
Apa airnya cukup tenang? Air
Tidak terlalu besar.
Karena lokasi tersebut itu dia masih di muara, Kamal Muara sebelum.
Masih di Teluk Jakarta ya?
Sebelum terlalu jauh ya. Apa?
Pemecah ombak, sebelum pemecah ombak.
Sebelum pemecahan.
Jadi masih cukup dekat Ibu ya? Iya.
Oke, jadi kemudian bantuan juga cepat datang ya.
Berapa lama sih sampai akhirnya Freddy diselamatkan?
Kalau saya kurang dari 20 menit lah berenang di situ, baru ada Berenang.
Dia berenang tanpa life jacket. Tanpa life jacket.
Kenapa Anda tidak pakai life jacket waktu itu?
Baik, pertamanya saya udah dapat life jacket.
Itu pun saya nemuin dari depan pintu keluar.
Baru saya nemuin, saya pakai.
Saya naik ke lantai 3.
Saya menjatuhkan diri.
Saya melihat pas sudah di bawah.
Ada saudara saya, adik sepupu saya yang paling kecil.
Dia nggak menggunakan life jacket.
Dia bareng abangnya.
Hanya pegangan life jacket.
Lalu saya kasih life jacket saya.
Biar dia yang pakai.
Dia tidak mendapatkan life jacket itu.
Iya, lalu mereka saya bawa ke kapal yang dekat dari situ.
Saya menemukan pelampung lagi.
Namun ada dari jauh, nggak dari jauh.
Ada dua orang gadis.
Dia bersama bapaknya satu.
Bapaknya ini keadaannya hampir pingsan.
Pertamanya hampir pingsan.
Saya jemput karena nggak tega melihat dua orang gadis sama bapaknya.
Tiga-tiganya tidak pakai life jacket?
Mereka pakai dua, bapaknya enggak.
Yang satu gadis itu ada yang kena luka bakar.
Di lengan sampai ke ini mukanya.
Lalu saya beri pelampung saya ke bapaknya.
Bantu tarik ke kapal yang terdekat.
Jadi saling tolong menolong satu sama lain ya.
Saya akan kembali ke Pak Bambang.
Selain sebelum kita bicara mengenai pelajaran apa yang bisa kita ambil dari situasi dan kejadian naas seperti ini.
Apakah tadi Anda mengatakan bahwa ada beberapa prosedur yang dilanggar?
Apakah memang otoritas pelabuhan sendiri hanya melakukan prosedur berupa pengecekan jumlah penumpang?
Atau ada hal hal lain yang mungkin juga harus dicek misalnya?
Life jacket atau prosedur keselamatan.
Atau mungkin seperti yang tadi dikatakan oleh KNKT, ini satu-satunya kapal.
Yang memodifikasi kapal tradisionalnya untuk memakai AC sehingga agak sulit penumpang jika terjadi kecelakaan atau terjadi situasi emergensi untuk mengevakuasikan para penumpangnya gitu, Pak.
Ya, jadi yang pertama kalau untuk operasional kapal, yang prosedurnya itu adalah saat penerbitan surat persetujuan berlayar.
Tapi kalau terkait dengan struktur kapal.
Itu diperiksa pada saat dilakukan penerbitan sertifikat kelaikan kapal.
Kemudian kapal itu juga setiap satu tahun sekali harus dilakukan pengecekan.
Karena ini kapal penumpang.
Tapi yang melakukan itu adalah dari Direktorat Perkapalan.
Tapi Kementerian Perhubungan sendiri mengakui atau melihat nggak sih atau menyadari nggak sih Pak bahwa terjadi pelanggaran-pelanggaran, kompromi-kompromi yang ada di lapangan?
Sehingga prosedur keselamatan itu betul-betul acap kali diabaikan gitu Pak Bambang.
Ya, kalau kita ya sudah melakukan peringatan-peringatan.
Sudah menyampaikan ada namanya maklumat pelayaran dan instruksi instruksi menteri.
Untuk melakukan prosedur prosedur itu sesuai dengan ketentuan yang sudah dibuat.
Nah, terkait dengan pengawasan.
Ini juga dilakukan pengawasan-pengawasan ya.
Untuk diketahui bahwa setiap kondisi tertentu.
Itu pejabat-pejabat di Kementerian Perhubungan, di kantor pusat itu harus turun ke lapangan.
Untuk melakukan pengecekan.
Mengawasi petugas di lapangan.
Sendiri bagaimana mereka melakukan pengawasan. Juga dari Kementerian Perhubungan.
Dirjen Perhubungan Laut melakukan rem cek untuk pengecekan kapal. Jadi mekanisme itu dilakukan.
Oke, belajar dari pengalaman ini terakhir Pak, apa yang kemudian perlu dipertegas lagi oleh
Kementerian Perhubungan sehingga kejadian-kejadian naas yang tragis seperti ini tidak perlu lagi.
Terjadi, Pak? Ya, pertama kami di internal ya melakukan self investigation, ya kan, melakukan.
Pengecekan ke dalam apa yang harus dilakukan untuk lebih meningkatkan lagi. Tadi, ya yang kedua tadi.
Sudah saya sampaikan di awal bahwa Menteri Perhubungan langsung memerintahkan PT Pelni dan PT ASDP.
Untuk menyediakan kapal melayani rute tersebut dengan kapal yang bukan termasuk non convention.
Vessel. Ini yang kita lakukan. Nah, tanpa bermaksud apa-apa juga kami mengharapkan masyarakat untuk
Ikut melakukan pengawasan. Jadi masyarakat bisa melaporkan apabila tadi ada pelanggaran-pelanggaran.
Walaupun tidak langsung terkait dengan masalah keselamatan, seperti contoh adalah ditarik beberapa.
Kali biaya yang tidak ada bukti itu bisa dilaporkan juga. Apalagi kalau terkait dengan masalah.
Keselamatan. Jadi masyarakat, kami sangat mengharapkan sekali pengawasan dari masyarakat juga apabila ada.
Pelanggaran-pelanggaran yang kasat mata dilakukan baik oleh petugas di kapal maupun juga ada dari.
Kesabandaran, itu sangat diharapkan untuk dilaporkan. Baik, jadi jangan pernah ada kompromi untuk safety ya Pak. Dan bisa dilaporkan ke kontak center 151. 151.
agnter satu ratus lima puluh satu satu ratus lima puluh satu ya pak bambang jika menemukan ada pelanggaran pelanggaran atau kecurigaan kecurigaan
Ibu Ellen, singkat saja untuk terakhir.
Apa yang kita bisa pelajari dari tragedi ini dan juga carut marutnya apa yang terjadi di pelabuhan?
Terutama di ibu kota ini.
Tentang angkutan umum itu sendiri, itu kan angkutan umum ya.
Yang sebenarnya rutin melayani Jakarta dengan Kabupaten Kepulauan Seribu.
Nah, itu sendiri sebenarnya sudah diusulkan oleh Gubernur DKI untuk dilakukan bisnis seperti Transjakarta.
Jadi tidak ada lagi permainan jumlah penumpang.
Maksudnya dibayar, operator-operator kapal itu akan dibayar dengan rupiah per mile.
Jadi pokoknya mereka menjalankan saja sesuai dengan SOP, sesuai dengan peraturannya, dia akan dibayar perjalanannya.
Tetapi itu sampai sekarang belum dilakukan sehingga mereka masih bermain dengan jumlah penumpang.
Itu mestinya sih sudah bisa diperhitungkan.
Mungkin perhitungan rupiah per milenya berapa itu yang belum cocok.
Ya, itu akan diberlakukan di kapal miliknya DKI sendiri dan juga akan diajak juga operator operator.
Jadi mirip seperti dengan Transjakarta.
Itu untuk menghilangkan model bisnis yang carut marut seperti ini.
Sehingga ada bahwa kelebihan penumpang itu menjadi keuntungan dari hengki pengki itu atau operator atau siapa pun.
Itu tidak terjadi lagi.
Yang paling penting tidak boleh ada kompromi sedikit pun untuk masalah safety.
Kalau untuk safety itu memang itu yang utama.
Pokoknya SOP harus dijalankan, semuanya berdasarkan safety.
Kapal itu dibayar sesuai dengan perjalanan dia saja.
Bu Ellen, terima kasih.
Mudah-mudahan apa yang kita harapkan itu terjadi.
Freddy juga terima kasih atas perbincangannya malam hari ini.
Mudah-mudahan kapok naik kapal.
Tetap mau berlibur juga ya, tetap.
Tetap kalau ada kesempatan naik kapal akan naik kapal lagi.
Oke, terima kasih Freddy atas perbincangan malam hari ini.
Terima kasih, Ibu.
Terima kasih juga Pak Bambang Ervan atas perbincangannya malam hari ini.